Dengan diantar ambulans, 13 korban tewas dalam kecelakaan bus maut di Jalan Tol Surabaya Mojokerto.
Tiba satu persatu di asrama Yatim Piatu Thoriqul Jannah, Surabaya, Jawa Timur, Senin sore.
Setelah disalatkan, belasan jenazah korban dimakamkan secara massal di pemakaman Islam Benowo.
Yang berada tepat di sebelah asrama.
Prosesi pemakaman diwarnai isak tangis dan berlangsung hingga Senin malam.
Di antara 13 korban tewas terdapat satu keluarga, yakni Sony Suprianto bersama istri dan kedua anaknya.
Sedangkan satu lagi anaknya yang lain masih menjalani perawatan.
Dan belum mengetahui jika bapak ibunya meninggal dunia.
Di keluarga saya itu ada.
Mas Sony, kakak ipar, Mbak Titis, kakak kandung, anak yang kedua Gracie, sama anak yang ketiga, Pak Steven.
Abraham Stephen. Tinggal satu aja yang posisi sekarang lagi perawatan di Rumah Sakit Petro Legundi Driyorejo.
Satu korban tewas lainnya yang dimakamkan di Benowo adalah Andik, sang sopir bus.
Andik juga merupakan salah satu koordinator wisata pemilik agen perjalanan.
Sementara satu korban lainnya.
Dimakamkan di Gresik.
Hingga Senin malam, belasan korban luka berat dan ringan akibat kecelakaan bus pariwisata di kilometer 700.
Tol Surabaya Mojokerto masih menjalani perawatan di sejumlah rumah sakit di Kota Mojokerto dan Kabupaten Mojokerto.
Beberapa di antaranya akan segera mendapatkan tindakan operasi akibat cedera serius.
salah satunya adalah laylatul istiadah dua puluh tujuh tahun yang akan menjalani operasi

Tahun yang akan menjalani operasi.
Akibat alami patah tulang tangan kanan.
Menurut Lailatul, dirinya tak tahu persis peristiwa kecelakaan.
Karena saat kejadian ia tengah tertidur dan duduk di kursi belakang.
Ia juga belum mengetahui kondisi dari 10 anggota keluarganya yang lain, termasuk suami dan ibunya.
Tidur, Mas, soalnya iya. Heeh. Mau balik. Iya, mau pulang dari Dieng sama Malioboro sama suami, kakak. Heeh, sebelumnya dari mana itu? Oh gitu. Berapa orang itu berarti kira-kira? Berapa ya? Kurang lebih 10 sama kakaknya. Kecelakaan naas itu terjadi pada Senin pagi di kilometer 712-400 jalur A Tol Surabaya Mojokerto, Jawa Timur.
Rombongan berjumlah 32 orang, mayoritas tercatat sebagai warga di 3 RW Kelurahan Benowo, Kecamatan Pakal, Surabaya.
Berangkat berwisata ke Dieng, Yogyakarta pada Sabtu 14 Mei.
Kapolresta Mojokerto Ajun Komisaris Besar Polisi Rofik Kripto Himawan.
Menyatakan dari hasil identifikasi,
Dipastikan jika seluruh penumpang bus berjumlah 33 orang, termasuk kru bus.
Dengan rincian korban tewas 14 orang dan korban luka 19 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.